Bang Surya mengatakan akan masuk gitu kan. PKB pun memberikan sinyal-sinyal juga akan masuk.
PKS pun Pak Sekjen juga mengatakan, Presiden PKS juga ingin masuk, tapi juga ada suara-suara penolakan.
Sebetulnya PKS ini di mana sih sebetulnya, Pak?
Ingin membersamai masyarakat sipil seperti Mas Sukidi tadi bilang, atau masuk aja ke dalam Mas kalian?
Ya, PKS sampai saat ini memang belum menentukan berada di dalam atau di luar pemerintahan.
Ya, sampai saat ini kami harus katakan bahwa memang visi yang dibawa ketika sama Mas Anies itu yang dibawa ya.
Tetapi tentu tadi ya, mekanisme di Musyawarah Majelis Syuro ini memang agak beda mungkin pengambilan keputusan di partai yang lain.
Kami punya mekanisme yang cukup mapan yang disebut sebagai musyawarah Majelis Syuro, yang itu tidak preferensi satu dua orang.
Tapi 99 anggota Majelis Syuro itu memang menyampaikan gagasannya.
Kira-kira kebermanfaatan PKS ke depan bagi rakyat itu di dalam atau di luar pemerintahan?
Nah, itulah dan dasar dari 99 anggota Majelis Syuro ini akan mendengarkan masukan dari struktur PKS, dari kader dari bawah.
Kemudian kita nanti juga melihat bagaimana para pemilih PKS juga seperti apa ke depan.
Dan memang tidak hitung-hitungan siapa paling besar, siapa yang paling kecil.
Tetapi secara kualitatif itu dibahas.
Dan kami meyakini Nah ini kami, karena ini masih 6 bulan, bagi kami tidak perlu terburu-buru. Kapan itu Majelis Syuro?
Jadi bagi kami adalah proses pengambilan kebijakan itu memang harus didengarkan.
Pertama adalah secara internal kami, kader pengurus PKS harus didengarkan apa yang diinginkan oleh mereka untuk kebijakan PKS ke depan.
Yang kedua juga komunikasi politik tentu harus dijalankan.
Karena dulu ketika di era Pak SBY ya.
Meskipun di era Pak SBY tadi kami masuk ke dalam pemerintahan.
Di era Pak Jokowi kami di luar pemerintahan.
Dan itu paralel ya, dan kemudian.
Dan itu menjadi bahan musyawarah Majelis Syuro untuk memutuskan kira-kira PKS di luar atau di dalam pemerintahan.
Ya tadi, kalau misalnya itu sudah terkumpul, bahan-bahan itu sudah cukup.
Tentu musyawarah Majelis Syuro akan ditentukan.
Dan bagi kami, kami bersyukur bagi kader PKS ya.
Kami memang bisa jadi berbeda pandangan.
Tetapi kami punya konsep sam'an wa ta'atan.
Jadi ketika nanti musyawarah Majelis Syuro memutuskan.
Berada di luar atau di dalam pemerintahan.
Kami akan ikut taat dengan keputusan pimpinan.
Tadi setelah Pak Prabowo kemudian merangkul Nasdem gitu.
Itu posisi Demokrat, maksudnya posisi Pak AHY terus gimana ya?
Apakah memang ada luka dulu gitu atau gimana?
Kan kalau kami berempat kan kita sudah sama-sama berjuang bersama, berkeringat bersama.
Kemudian ada apa namanya, ada teman PAN, ada juga Demokrat, dan kemudian juga Golkar.
Nah, kami berempat inilah Koalisi Indonesia Maju.
Nggak rela gitu, yang berkeringat berkeringat, yang di luar tiba-tiba masuk gitu.
Iyalah. Kami serahkan sepenuhnya kepada Pak Prabowo.
Ya, teman-teman yang baru masuk tentu saja perlu Memahami bagaimana. Tahu diri.
Ya itu tadi yang kata beliau mengatakan apa visi misi Pak Prabowo.
Dan kemudian tentu saja juga kita harapkan konsisten bersama-sama.
Kalau kita sudah masuk bersama-sama di sini ya konsisten.
Jangan udah masuk kakinya di sini tapi kaki satu masih di luar.
Di dalam koalisi pemerintahan, tapi suaranya seperti oposisi.
Ini cuma mengatakan secara normatif.
Kira-kira semacam itu supaya kan enak juga kita bekerja sama-sama.
Mas Sukidi, kalau Anda lihat tadi ya, memang secara teoretik memang kondisinya begitu gitu loh.
Tapi sebetulnya apa ada sih memang kultur oposisi di Indonesia itu?
Kan di kekuasaan kan memang enak-enak saja semuanya kan.
Semuanya bisa diberikan privilege-nya begitu luas.
Sehingga wajar dong kalau semuanya ingin berkuasa gitu.
Memandang lebih jauh dari itu bukan hanya soal kultur oposisi.
Tapi sebenarnya kultur demokrasi yang tidak tertata dengan baik di Indonesia.
Saya membayangkan bahwa demokrasi yang diarsiteki oleh Bung Hatta is too modern.
Sehingga itu sebenarnya tidak bertahan lama.
Ketidaktahanan demokrasi ini tercermin pada fase otoritarisme yang begitu panjang.
Dan fase reformasi itu sebenarnya pendek sekali.
Almarhum Jakob Oetama begitu gelisah tentang maraknya korupsi, kolusi, dan nepotisme yang begitu merajalela.
Itu menandakan bahwa kita tidak siap berdemokrasi.
Dengan mengendalikan hukum demi kepentingan.
Tetapi juga, dan ini saya kira temuan baru, bahwa otoritarisme ini ternyata ditopang oleh apa yang oleh Bill Liddell dan Saiful Mujani sebut sebagai persetujuan publik melalui pemilu.
karena demokrasi itu diperlakukan tak lebih sebagai apa yang dalam tradisi ilmu politik disebut sebagai the finner of demokrasi
Diperlakukan tak lebih sebagai apa yang dalam tradisi ilmu politik disebut sebagai the winner of democracy.
Pemilu memang ada, partai politik ada, dan seterusnya.
Yang terjadi adalah substansi dan norma demokrasi yang tak tertulis itu sebenarnya sudah dirusak sedemikian parah.
Substansi demokrasi itu kan sebenarnya simple.
Yaitu adalah pertama, harus ada mekanisme check and balances.
Ketika korupsi merajalela, ketika penyalahgunaan kekuasaan terjadi, ketika nepotisme dirayakan secara vulgar, kaum agamawan termasuk berdiam diri.
Dan ini sebenarnya hentakan yang begitu dalam sekali.
Jadi ada masalah yang jauh lebih dalam daripada yang sekedar kita lihat di permukaan.
Yaitu adalah robohnya moral.
Gimana nih menanggapi pandangan kritis dari
Tapi pada sisi lain butuh check and balances, tapi kemudian pemerintahan baru ingin merangkul semuanya.
Di dalam dan bila perlu tidak perlu ada check and balances gitu.
Jadi begini, checks and balances tetap diperlukan dan kita bukan parlementer, tapi kita presidensil. Oke.
Artinya tetap kita menganut ada.
Kalau kita melihat pada saat ini bahwa legislatif itu adalah merupakan checks and balances.
Dan itu sebenarnya apa yang menjadi kekhawatiran.
Kalau kita melihat di ruang-ruang DPR.
Di ruang-ruang komisi, ruang-ruang daripada.
Supervisi yang dilakukan oleh DPR terhadap.
Mitra-mitranya yang notabene adalah pemerintahan.
Itu adalah mereka menyuarakan kekritisan.
Daripada check and balances itu sendiri.
Walaupun adalah merupakan dalam satu koalisi.
Jadi apa yang dilihat dan apa yang dilaksanakan.
Bahwa checks and balances tidak harus dengan kegaduhan.
Checks balances itu bisa dilakukan dengan bagaimana.
Merupakan suatu koreksi yang dilakukan.
Dan pembenahan yang dilakukan oleh aparat itu.
Nah, inilah satu hal yang mesti harus kita lihat.
Bersama bahwa kegaduhan itu sebenarnya.
Siapa yang menginginkan ada satu kegaduhan?
Sehingga ada satu oposisi yang selalu akan.
Meng-challenge apa dari kebijakan daripada.
Eksekutif. Ini kan kepinginnya kan seperti itu.
Dengan mengasumsikan bahwa ini adalah untuk kepentingan.
Kepentingan rakyat atau kepentingan siapa.
Nah, ini harus kita lihat bahwa suatu.
Dan sudah ada wadahnya, yaitu di DPR.
Oke, check and balances memang bisa saja.
Menimbulkan kegaduhan, tapi pertanyaannya kemudian.
Adalah bagaimana sebenarnya masa depan demokrasi.